Ibu mau ketemu teman lama ibu dulu ya. Mau ada bisnis.
Emang harus banget ya, Bu, dandan menor kayak gini? Terus pakai perhiasan yang berlebihan.
Yang aku tahu tuh ibu tuh sederhana. Gak kayak gini, Bu.
Fai, sederhana itu dulu, waktu kita masih melarat, masih kere.
Sekarang ibu punya segalanya.
Ngapain masih sederhana terus?
Oh iya Pak, Faisal mau tanya.
Sebenarnya ibu tuh pekerjaannya bukan nolong orang kan, Pak?
Tapi malah nyekik ke orang.
Ibu rentenir kan?
Saat itu, ibu sudah benar-benar dikuasai sama setan.
Ibu merasa benar sendiri karena
Ibu sudah merasa memberikan pinjaman sama mereka.
Jadi ibu semena-mena menagih.
Ini nggak lucu ya? Ini maksudnya apa coba?
Aku dapat kiriman bunga. Tahu nggak dari siapa? Dari Victor.
Bunga dari musik. Gini.
Gini, gini, gini. Fitri dengerin mama dulu ya.
Jadi Victor itu kan dia suka dengerin kamu di radio.
Kalau kamu lagi siaran.
Jadi ya mungkin aja dia itu pengagum kamu.
Ya tapi kan Victor tahu aku gak suka sama dia.
Ngapain sih kayak gini? Gak usah bikin masalah deh.
Itu kasar namanya.
Mama tuh selalu bikin pusing. Susah banget ya mau hidup tenang.
Gimana kalau sekali-sekali tema Suara Hati Ibu tentang mama kamu aja?
Ya kan biar kita tahu, Fit.
Suara hati mama kamu itu seperti apa.
Siapa tahu aja kamu selama ini cuma buruk sangka sama dia.
Yaudah, nanti kita bicara lagi. Lagunya udah mau habis tuh. Yuk.
Ya, masih bersama saya Fitri Natasha di acara Suara Hati Ibu.
Dan masih ada Ibu Linda online. Ibu Linda masih di sini?
Ibu masih di depan radio.
Baik, Ibu Linda.
Sebelumnya maaf nih.
Selama 3 tahun Ibu jadi rentenir, apa itu sudah bisa mengubah hidup Ibu?
Dari materi, dari segalanya.
Iya benar, Fikri.
Menumpuk kekayaan dari hasil yang tidak berkah.
Tidak diridhoi sama Allah.
Tapi saat itu ibu tetap saja nggak sadar.
Allah sudah kirimkan peringatan ke ibu.
Tapi ibu tuh makin tergoda.
Total semuanya 2 juta.
Ini baru bunganya aja kan?
Utang si Nisa masih 2 juta.
Belum bergeser sedikit pun dari yang pertama.
Kelamaan sih bayarnya.
Jadi bunganya naik terus.
Bu Linda jadi untung deh.
Sering-sering aja kayak gini.
Ya, asal jangan dirusuin sama pangerannya aja.
Selama ini kamu cari duit buat.
Faisal.
Siapa yang selama ini orang paling ngertiin kamu?
Orang terdekat kamu.
Apa yang bisa dia lakukan untuk bahagiakan kamu?
Kalau setiap harinya cuma ada di tempat tidur.
Jangan pernah hina Mas Herman.
Aku bukan menghina si Herman.
Tapi dia sendiri yang membuat dirinya terhina.
Coba kalau dari dulu dia rajin dikit.
Cari kerja yang benar.
Jadi kamu gak perlu susah payah cari duit.
Faisal malah membenci kamu.
Padahal dia sendiri ikut menikmati hasilnya.
Aku cuma kasihan sama kamu.
Cuma aku yang bisa ngertiin kamu.
Harus ke mana lagi aku mencari pekerjaan ya?
Advokat dan konsultan hukum.
itu sentralah kau
aku merasa b
dum bapki horm menguapkan
bangsa baik belgium
Aku.
Faisal, kamu sudah pulang?
Gimana cari kerjanya?
Nggak berhasil, Bu. Sepertinya mereka butuh orang yang udah ada pengalaman kerja.
Ibu mau ketemu teman lama ibu dulu ya. Mau ada bisnis.
Emang harus banget ya, Bu, dandan menor kayak gini?
Terus pakai perhiasan yang berlebihan.
Yang aku tahu tuh ibu tuh sederhana.
Fai, sederhana itu dulu, waktu kita masih melarat, masih kere.
Sekarang ibu punya segalanya.
Ngapain masih sederhana terus?
Ya udah ya, Ibu berangkat dulu.
Jangan lupa urus ayah kamu. Dia belum makan dari pagi, ya.
Ini motor siapa, Bu?
Kayaknya tadi pas.
Pulang ke sini, aku udah lihat ada motor di sini.
Ya motor ibu lah.
Tapi ibu tuh lebih suka naik mobil, nggak berdebu.
Boleh nggak kalau misalkan Faisal pakai?
Udah ya, Ibu berangkat.
Makan dulu yuk, Pak.
Ya, cuma dengan cara ini Bapak bisa mengurangi makan dari makanan yang haram.
bapak bapak bapak bapak bapak